Keputusan Aji Krishna, pria berusia 51 tahun asal desa Tangguwisia, Seririt.
Buleleng, Bali meninggalkan kampung halaman justru menjadi awal kesuksesannya.
Dengan menaiki bus gratis serta makan dan minum di pinggir sungai, Aji Krishna yang berusia
Tahun memutuskan bekerja sebagai tukang kebun hingga tukang cuci mobil di sebuah hotel di.
Kawasan Sanur Denpasar. Upahnya Rp2.000 hingga Rp5.000 per hari dari jasa mencuci mobil pribadi.
Aji Krishna terus bekerja keras meski harus tidur di sebuah pos satpam kala itu. Bayangkan waktu.
Di kampung uang saku yang diberikan oleh orang tua 100 rupiah. Begitu saya merantau di hari pertama.
Udah dapat tempat tinggal meskipun di pos security. Begitu di hari kedua saya udah dapat penghasilan.
Dan seterusnya selama 2 tahun, 2.000 sampai 5.000 per hari. Saya sudah menyatakan diri saya, suatu ketika saya
Akan menjadi orang sukses di Bali. 2 tahun bekerja sebagai tukang cuci mobil, Aji Krisna.
Memutuskan berhenti dan melamar pekerjaan pada usaha konveksi Sidarta di Kota Denpasar.
Di sinilah kemampuan dan jiwa bisnis Aji Krishna.
Tertantang. Dengan modal awal menyewa gedung seharga

Mengembangkan usaha oleh-oleh khas Bali berlabel Krishna Oleh-Oleh. Kini ia memiliki
Empat outlet besar di Bali dengan omset rata-rata 2 miliar rupiah per bulan.
Berawal dari usaha oleh-oleh khas Bali, bisnis Aji Krishna berkembang ke berbagai usaha lain.
Seperti restoran, transportasi wahana wisata, hingga pabrik kue pia dan pai susu. Aji Krisna.
Juga mengoleksi puluhan mobil mewah yang terparkir di halaman rumahnya sebagai bonus kerja kerasnya.
Selama ini. Namun usaha yang dibangun Aji Krishna bukan tanpa cobaan. Pandemi COVID-19.
2 tahun terakhir menjadi cobaan terberat. Tetapi kalau melihat di masa pandemi, satu
Tahun pertama kita memang berat. Kita merumahkan karyawan kurang lebih 2.000 karyawan dengan jumlah
Karyawan 2.500. Syukurnya saya cepat berinovasi. Begitu pandemi 5 bulan, saya berinovasi.
Membuat produk-produk kaca berkebun, akhirnya buatlah produksi kacang aji. Setelah itu, setelah kacang
Dari hasil berkebun ya, setelah buat kacang aji, walah Bali Banana Crispy. Selama di Banana.
Buat bakpia. Setelah bakpia, kita yang paling bestseller adalah pai susu ajik. Sebagai pengusaha dengan 3
Jaringan toko, Aji Krisna tidak bekerja sendiri. Sedikitnya 400.

berkembang bersama termasuk dua ribu lima ratus karyawan yang kini berada di balai jawa selatan

Aji Krisna berprinsip optimisme, mau berinovasi dan mengurangi teori adalah.
Salah satu kunci kesuksesan seseorang. Di masa pandemi ini kita ada 9 varian produk.
Kue dan minyak. Artinya, menurut saya pandemi itu membawa berkah masyarakat dan anak-anak.
Milenial jangan pernah pesimis. Kurangi teori, lebih penting praktek. Gitu ya.

orang orang berteori rakyatnya kapan gitu berawal hidup susah hingga sukses seperti
Saat ini Aji Krishna masih memiliki cita-cita sederhana. Dirinya berniat membangun pabrik.
Berbasis UMKM di seluruh kabupaten sebali dengan memberdayakan kaum perempuan sehingga.
Mampu meningkatkan perekonomian keluarga. Tim Liputan CNN Indonesia Denpasar, Bali.